Kerjasama antara Indonesia dan Perancis dimulai sejak tahun 1950.
Walaupun dalam sejarahnya, Prancis pernah memerintah Jawa pada 1806 hingga 1811.
Lalu apa saja yang pernah dilakukan dalam kerjasama dua negara ini? Berikut ulasannya.
Dalam hubungan dua negara, Indonesia hingga kini masih tergantung dengan Prancis.
Hal itu dikarenakan Prancis termasuk 10 besar negara pemberi pinjaman ke Indonesia.
Total hutang Indonesia ke Prancis menurut data Bank Indonesia mencapai 3,3 miliar dolar.
Atau setara dengan lebih dari 43 triliun rupiah.
Angka itu terdiri dari utang pemerintah sebesar 2,4 miliar dolar AS dan hutang swasta sebesar 590 juta dolar.
Di bidang perikanan pada 2012 hingga 2014 menurut data statistik Direktorat Bea Cukai Prancis.
Impor produk ikan Prancis dari Indonesia naik setiap tahunnya.
Data 2012 mencapai 1,5 juta dolar AS atau setara dengan 19,9 miliar rupiah.
Pada 2013 mencapai 1,3 juta dolar AS dan 2014 meningkat senilai 2,8 juta dolar AS atau sekitar 37 miliar rupiah.
Di bidang budaya, Perancis telah mendirikan Institut Français di beberapa kota di Indonesia.
Seperti Jakarta, Bandung, Yogyakarta, dan Surabaya.
Institut ini menjadi pusat budaya.
Prancis yang sering menggelar pameran budaya serta film.
Dari segi penanaman modal asing atau PMA, Perancis juga aktif berinvestasi di Indonesia.
Data dari Badan Koordinasi Penanaman Modal, peningkatan unit proyek dari tahun 2000 sebanyak 27 unit.
Dan di tahun 2016 meningkat hingga mencapai 426 unit dengan jumlah investasi sebesar 109 juta dolar.
Atau setara dengan 1,4 triliun rupiah.
Dalam berbagai sektor, Indonesia dan Prancis melakukan kerjasama hingga tahun 2016.
Dan diharapkan pada tahun 2017, kerjasama yang menguntungkan Indonesia kembali bisa terwujud.